Kita beralih ke informasi lain, Presiden Joko Widodo didampingi Ibu Iriana beserta rombongan tiba di Bandara Hannover, Jerman, Sabtu 15 Januari 2023 sekitar pukul 20.25 waktu setempat.
Kunjungan kenegaraan kali ini dalam rangka pertemuan bilateral serta menghadiri acara kenegaraan di Jerman.
Tiba di Bandara Hannover, Jerman, Presiden Joko Widodo disambut oleh Duta Besar Republik Indonesia untuk Jerman, Arif Havas Oegroseno, dan Direktur Protokol Kementerian Luar Negeri Jerman, Daniela Volk.
Turut serta juga hadir menyambut Kepala Protokol Negara Bagian Lower Saxony, Matthias Woiwode, istri Duta Besar Republik Indonesia untuk Jerman, serta Oegroseno dan